Handphone? Buat apaan?
Oh my gosh, Opi. Masa HP buat apaan sih? Ya buat nelfon lah.
Tau gak sih, gara-gara lo, semalam gue pulang jalan kaki gue tuh gak bisa nyari lo ke mana-mana.
Terus gue pinjam HP orang, terus nelfon lo, lo gak angkat.
Ya gimana mau gue angkat? Nomornya gak kenal coba.
Aduh, Opi, makanya beliin gue HP dong biar lo tuh kenal sama HP nomor gue, tahu nggak?
Aku tuh pengen kasih tau kalau aku bangga jadi anaknya Nyak.
Soalnya gara-gara orang tahu aku anaknya Nyak.
Gak ada yang berani sama aku. Terus aku keluar dari bahaya.
Emang ceritanya bagaimana sih?
Gini ceritanya, Nya. Jadi aku kan ke rumah tetangga sebelah.
Terus satpamnya ngeliat aku, kirain dia aku mau nyolong, padahal enggak.
Terus pemilik rumahnya keluar. Habis itu gara-gara dia tahu aku anak nyonya, dilepasin deh.
Lu bangga kan jadi anak gua? Makanya lu mesti bersyukur punya emak kayak gua nih.
Buset. Om, om, nggak apa-apa. Keren nggak? Keren nggak?
Keren banget. Nah, hebat kan? Terus, terus, terus.
Dia bilang dia nggak mau punya urusan yang sama namanya Omas.
Soalnya sekali yang namanya Omas tuh ngomong.
Semburan mulutnya tuh bisa ngeracunin semua orang.

Buset, kurang ajar lu ngomong seenak perut lu aja. Dikira gua ular kolos, nyembur orang. Hah?
jangan lagi selalu ya
Aduh, aduh, nya, nya, nya, ampun, ampun.
Nggak ada.

Ngembatin duit orang tua terus.
Nyesel gua namanya si Lucky.
Gua kira bakal beruntung dengan nama itu.
Ntar lu lihat ya, pulang gua keret kulit lu, gua bakal beduk lu.
No dia datang. Mesti ngumpet nih, ngumpet di mana ya?
Benar.
sakit sakit aduh
Sakit, sakit. Apa? Sakit, sakit.

Aduh, sabar dong, Be. Biar ayah jelasin dulu.
Apa yang perlu dijelasin?
Cuman ini untuk tujuan besar, Be.
Tujuan besar apa?
Babe, Babe bagaimana sih?
Bukannya kita ngontrak di rumah ini udah 20 tahun.
Kasihkan ngontrak lama lupe.
Masa rumah sendiri?
Be, tenang dulu.
Luki memang nyolong duit Babe setiap hari.
Tapi sebenarnya ini buat modal, Be.
Modal apaan gua tanya?
Ya modal buat gaya cewek lah, Be.
Tuh, lu jangan langsung diakal aja.
Be, tenang, tenang dulu. Lucky belum kelar ngomong.
Jadi gini, Be.
Ini cewek bukan cewek sembarangan.
Dua, rumahnya gede kayak masjid, Be.
Nah, ceritanya hari ini Lucky tuh berhasil nge-gaet tuh cewek, Be.
Jalan-jalan. Oke deh pokoknya.
Kalau untuk cewek jadi bini aye.
Ayo juga yang kecipratan hartanya, bener gak, Be?
Nah, kalau Luki udah jadi orang kaya nih, Be.
Babe bakalan Lucky bikin.
Bercabang 50 cabang deh, Be.
Gak usah khawatir.
Yang bener lo.
Ya bener lah, Be.
Masa iya bener dong?
Apa tuh, Pak?
Mesin jahit ndak ada.
Lemari sudah nggak ada.
Oh, pencurinya kamu ya?
Pak, pak, pak, pak, pak, pak.
Tunggu dulu, Pak.
Tenang, tenang Pak.
Nggak mau dilaporin kantor polisi, ke PLN biar disetrum.
Aduh, jangan, Pak, jangan, jangan, jangan, Pak, jangan.
Kita kan bisa bicara dengan baik baik, Pak.
Tenang, tenang, bagaimana?
Wong ini mesin jahit.
Kain-kain punyanya orang nggak ada.
Kok bisa tenang?
Apa maksud sampean?
Dan justru itu.
Saya kepingin bicarakan hal ini sama Bapak.
Saya berada di kios ini karena kios ini sudah saya beli.
Saya pemiliknya tidak merasa menjual kepada sampean.
Saya beli ini memang bukan dari Bapak nih.
Tapi saya beli dari anak Bapak.
Sabar, Pak, sabar.
Maksud saya anak Bapak itu loh, Pak.
Dia juga nitipin surat nih buat Bapak nih.
Kalau nggak percaya.
Wong surat ya ada tulisannya begini sampean ini ya.
Nipu sampean, eh?
aduh pak buka dulu pak
Kebalik lagi, Pak.
Buka dulu, Pak.
Sebelumnya aku minta maaf karena udah menjual kios kita tanpa memberitahu Bapak.
Loh, itu terpaksa aku lakuin karena aku butuh modal buat merintis karir aku.
Sekarang aku pergi dengan Pak Jeki untuk rekaman.
Dan aku nggak akan balik ke rumah sebelum rekamanku selesai dan ngasih bukti sama bapak.
Aduh, Nak Gatot.
Kok benci kamu, Nak, bikin bangkrut sama bapak, Nak.
Pak, Pak, Pak.
Lo tuh harus beliin gue HP.
Masa HP buat apaan sih?
Tau gak sih, gara-gara lo, semalam gue pulang jalan kaki gue tuh gak bisa nyari lo ke mana-mana.
Terus gue pinjam HP orang, terus nelfon lo, lo gak angkat.
Nomornya nggak kenal coba.
Makanya beliin gue HP dong, biar lo tuh kenal sama HP nomor gue, tau nggak?
Lagian malu-maluin banget.
Masa cewek kaya seperti gue gak punya HP?
Apa kata orang nanti kebongkar dong rahasia kita.
Juga banyak kok yang murah.
Masa gue HP-nya murah? Nggak matching dong.
Opi, lo tuh pelit banget sih.
Ayo dong, belinya yang bagus dikit, please.
Asal lo mau nraktir aja.
Gimana kalau kita jalan sepulang
Kali aja kamu punya tempat favorit. Kali.
Gimana kalau restoran Jepang?
Boleh, asal kamu suka, aku juga suka kok.
Oke, terus kamu pakai mobil apa?
Aku punya mobil keren, keren banget dan aku jamin pasti kamu suka.
Ya, jarang, jarang ada yang punya.
Gimana ya caranya supaya gue bisa ngajakin Laura jalan-jalan tapi naik mobil?
Eh, Ra, lo jangan kebangetan matre deh jadi cewek.
Lo gak usah pura-pura bego.
Lo kenapa sih?
Mau jalan sama Lucky aja pakai nanya dia punya mobil mewah apa enggak.
Opi, itu namanya bukan kebangetan, oke? Itu namanya normal.
Gue kan miskin, gue pengen ngerubah nasib gue.
Makanya gue selektif banget milih cowok.
Gue pengen hidup oke.
Kalau cowok gue miskin, gue mati dong.
Jangan lo pikir jadi cewek kaya itu enak.
Kayaknya kalimat itu cuma cocok buat lo deh.
Lo mah aneh.
Dikasih kaya pengennya miskin.
Gue tuh gak suka bantuin nyak gue nyuci-nyuci.
Terus ngejemur, terus ngegosok.
Itu bikin gue jengkel banget.
Bang, yang ini berapa?
Ini 1 juta per 6 jam.
Hah? 1 juta?
Kagak ada lebih mahal apa?
Ya, enggak lah. Ini kan mobil mewah.
Jadi wajar dong kalau harganya sedikit lebih mahal.
Lagi duitnya.
Iya, Pak, selamat siang.
Mobil saya udah kelar atau belum?
Sudah, Pak, udah selesai, Pak.
Kalau begitu saya mau ambil sekarang.
Total biaya semuanya berapa, Pak?
Oh, ya sebentar, Pak.
Semuanya jadi Rp1.600.000, Pak.
Bang, katanya buat aye. Kan.
Udah sepakat saya sewa.
Memang itu mobil dia.
Punya tuh orang.
Gile ya, Bang ya.
Terus ayo gimana?
Tenang saja.
Masih ada mobil yang lain kok.